Dari kapan tahu? Habis? Iya. Udah buruan deh, aku mau pergi nih. Kok bisa habis? Ah, bukan urusan Papa.
Kamu bilang, ini bukan urusan saya.
Saya susah payah mencari uang.
Kamu seenaknya menghabiskan begitu aja?
Kamu nggak boleh pergi.
Pak, gaji papa itu kecil.
Buat makan aja nggak cukup.
Apalagi buat aku senang-senang.
Yaudah deh, kalau papa nggak bisa kasih aku uang,
Nggak usah ngelarang aku pergi.
Pokoknya Mama nggak boleh pergi.
Sebelum Papa bisa mandiin aku dengan uang,
Gak usah larang aku pergi.
Jangan berantem dong.
Bapak sama anak sama aja.
Ma! Mama, jangan pergi, Mama.
Pa, jangan halang-halangi aku deh.
Saya bilang jangan pergi.
Papa nggak punya hak melarang aku.
Saya ini suami kamu. Saya berhak melarang kamu pergi.
aku udah bohong aku
Di rumah duduk bengong cuma ngurusin papa sama anak-anak.
Lagian Papa juga nggak bisa ngasih aku uang lebih.
Sekarang gini aja deh.
Kalau Papa bisa kasih apa yang aku mau.
Aku baru tinggal di rumah.
Udah pasti lo aman di situ.
Lu yakin semuanya?
Numpang ngumpet ya, Mbak ya.
Hari begitu.
Datang tuh bandot.
Bukannya Tiwi sudah janjian sama kalian di sini?
Siapa yang janjian?
Siapa yang ngasal?
Eh, kalian berdua ini sudah sekongkol.
Ngajarin Tiwi yang enggak-enggak.
Enak aja kalau ngomong sembarangan banget.
Emangnya Tiwi itu anak kecil, Pak, mesti

Kalian tuh yang nggak punya otak, tau nggak?
Nyari gara-gara nih bapak nih.
Kamu kurang ajar ya, berani sama gue nggak? Bapak yang berani nggak?
Tolong, tolong.
Bapak jangan bikin keributan sini.
Yang bikin keributan siapa?
Ayo keluar dari sini, Pak.
Awas lu ya, kurang ajar.
Kok lo betah sih sama laki lo yang tua itu?
gue kan hebat gitu dari dia

Eh.
Gimana kalau kita ke puncak?
Naik mobilnya si Wawan, temennya si Tiwi.
Setuju tuh gue.
Daripada gue stres terus ngelayanin bando tua.
Eh, ya enggak?
Ngutang dulu ya.
Sekalian tulisin nama yang kemarin.
Pok, makasih ya.
Wan, gue pinjam mobil lo dong, ya.
Lu mau ke mana sih?
Berapa hari lo mau pakai?
Gue mau ke puncak.

Kalau cuma sehari sih ya gue oke-oke aja.
Tapi kalau lu menunggu, masalahnya sebentar lagi yang minjem juga bakal datang.
Selamat siang, Pak Wawan.
Nah, ini dia orangnya.
Mobilnya mana, Pak Tejo?
Maaf, Pak Wawan.
Mobilnya habis tabrakan, Pak Wawan.
Dan harus masuk bengkel, Pak.
Yaudah deh, gue gak jadi.
Gue balik aja deh.
Gimana ceritanya?
Iya, ini makanan cepat saji sayang.
Ya udah, besok Papa bikin masakan yang lain ya.
Kalau bukan mie, pasti nasi goreng.
Apa nggak ada lagi makanan yang sehat, Pak?
Sama aja, Pa.
Mie ini juga gak ada gizinya.
Apa kita makan dulu?
Udah ya pulang aja.
Sama, gue juga nggak bisa.
Udah, mending kita pulang aja yuk. Ayo.
Eh, kalian pada ke mana sih?
Udah, biar gue aja.
Kalian berdua perhatiin ya.
cara gue bawa dia ke rumah
Gini aja gak bisa.
Lah, pada bengong.
Baik, Pak, akan segera kami kirimkan mobil yang
Bapak pesan kemarin ya?
Selamat sore, Pak. Oke, Pak.
Ya, selamat sore Pak. Terima kasih ya.
Ya, selamat sore, Bu.
silahkan duduk ya
Ya, silakan, Bu.
Ada yang saya bisa bantu, Bu?
Saya mau rental mobil, Pak.
Kebetulan mobil yang kami rentalkan harus dengan sopir tuh, Bu.
Oh, ya bagus dong, Pak.
Karena kita juga gak pengen capek nyetir.
Kalau nggak pakai supir berarti nggak ada jaminannya dong, Pak.
Ya kan, Pak?
Oh, bukan begitu, Bu.
Kami harus pakai jaminan dong, Bu.
Ya paling enggak fotokopi KTP.
Tuh kartu keluarga deh.
Loh kok kan kita juga pakai supir dari bapak.
Iya, betul, Bu.
Kami tentunya juga butuh data-data dari penyewa dong.
Sebentar ya, Pak.
Saya cuma adanya fotokopi KTP aja.
Aduh, gimana Ibu Elis?

aduh gimana ya bu elis
aduh gimana ya bu elis
ya udah berhasil